Wah, gurih-gurih nyoy lah gitu, enak gitu. Pokoknya top, Markotop.
Indonesia akan kembali mencatatkan sejarah baru.
Tentu ini juga akan sedikit mengganggu untuk outlook untuk sektor properti.
Jadi kita membantu untuk.
Nah, itu kan sebagai sebuah green infrastructure kan.
Sesuai slogan dari Gubernur Jawa Timur sendiri untuk Jatim Bangkit.
Sekarang belum jelas, artinya teks tertulis yang akurat itu sampai sekarang belum ditentukan.